Meski dikenal sebagai wilayah yang kaya hasil tambang,
Sebagian warga di Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Masih hidup dengan sarana dan prasarana yang minim.
Jalan-jalan di kabupaten tersebut masih banyak yang terbuat dari tanah.
Selain itu, pasokan air bersih juga masih minim.
Belum lagi infrastruktur seperti jembatan, sekolah, dan lainnya.
Jalan di sini masih jalan tanah.
Apalagi ketika musim hujan, jalan menjadi becek dan licin.
Sehingga menyulitkan kami untuk pergi menuju ladang.
Apalagi membawa hasil pertanian kami.
TNI Angkatan Darat dengan program Tentara Manunggal Masuk Desa.
Berupaya sedikit mengatasi permasalahan tersebut.
Di antaranya dengan pembangunan jalan sepanjang 2000 meter.
Pembangunan jembatan, dan pembangunan fasilitas MCK di madrasah.
Kegiatan berupa sasaran fisik.
Dan non fisik. Untuk sasaran fisik pokok.
Yaitu peningkatan badan jalan sepanjang 2 km.
Lebarnya kurang lebih 7 meter.
Kemudian pembuatan MCK di Madrasah Al-Qadris.
Sebanyak 2 unit dan juga pembuatan jembatan.
Sementara itu, meski sudah di era digital,
Warga di Pulau Laut, Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau,
Hingga kini masih belum bisa menikmati jaringan telepon seluler secara utuh.
jaringan teluk seluler
Camat Pulau Laut Natuna mengatakan,
Kondisi jaringan komunikasi yang tidak bagus sudah puluhan tahun.
Dirasakan warga di wilayahnya.
Akibatnya, informasi tentang kondisi pulau perbatasan.
Seperti kondisi kebutuhan pokok, bahan bakar minyak, dan lainnya tidak diketahui.
Anak-anak di wilayah ini juga tidak bisa memanfaatkan internet untuk belajar.
Dapat saya sampaikan bahwa keadaan sinyal Telkomsel di Kecamatan Pulau Laut.
Yang merupakan pulau terluar di Kabupaten Natuna, Provinsi Kepulauan.
Saat ini sangat memprihatinkan.
Pulau Laut terletak di Laut Cina Selatan dan berbatasan dengan wilayah tiga negara.
Yaitu Vietnam, Thailand, dan Malaysia.
Tim Liputan CNN Indonesia.